Eksekusi lahan hasil keputusan sidang adat Dayak yang dilakukan oleh Damang Kepala Adat Kecamatan Danau Sembuluh, Kabupaten Seruyan, Kalimantan Tengah.
Nyaris ricuh, puluhan tenaga keamanan kebun dikerahkan untuk menghalangi kedatangan rombongan damang kepala adat.
Suasana tegang dan memanas terjadi di depan gerbang masuk perusahaan perkebunan sawit di Kecamatan Danau Sembuluh, Kabupaten Seruyan, Kamis siang.
Kedua belah pihak saling dorong sebab pihak Damang Kepala Adat tetap bersikeras untuk melaksanakan eksekusi sebagai hasil keputusan sidang adat tanggal 7 Februari 2020.
Situasi dapat diredam oleh aparat keamanan baik dari TNI maupun Polri.
Rombongan Damang dan pasukan Barisan Pertahanan Adat Dayak atau Batamat kemudian menggelar ritual pemasangan hinting pali atau tali larangan.
Sementara itu pihak PT Selonok Ladang Mas belum bisa dikonfirmasi terhadap kegiatan eksekusi pihak adat ini. Mereka tidak membayar, nah nantinya ini.

Untuk diselesaikan. Alhamdulillah, kalau saya melihat cukup puas juga, meskipun di dalam perjalanannya para betamat, para yang melaksanakan ini cukup sabar, cukup mengerti dengan keadaan, dengan hal-hal yang di lapangan, sehingga tidak terjadi hal-hal anarkis.
Dan juga saya sebagai pemilik tetap menyerahkan kepada adat.
Damang Kepala Adat, Dewan Adat Dayak, dan Betamat.